Di tempat yang berbeda, saat meresmikan Rumah Sakit Suci di kawasan Pantai Indah Kapuk.
Presiden Joko Widodo menyebut kualitas dokter Indonesia tidak kalah dengan dokter luar negeri.
Meski peralatan dan teknologi kesehatan di Indonesia masih tertinggal.
Hal ini menyebabkan 170 triliun rupiah devisa negara dari segmen kesehatan hilang.
Akibat banyak orang Indonesia yang berobat ke luar negeri.
Tadi yang berobat ke luar negeri itu, 60% itu berasal dari Jakarta. Nah,
60% berasal dari Jakarta yang berobat ke luar negeri.
Ya memang kaya-kaya orang Jakarta.
Tapi sekarang jangan bawa uang keluar, jangan ada capital outflow, jangan.
Yang dari Surabaya 15%, sisanya dari Medan, dari Batam.
Tapi yang paling banyak tadi 60% dari Jakarta.
Presiden Joko Widodo berharap dengan dibangunnya Rumah Sakit Suci.
Maka keinginan masyarakat Indonesia berobat ke luar negeri bisa berkurang.
Pasalnya, rumah sakit modern di Jakarta yang memiliki 576 kamar dengan sarana dan fasilitas kesehatan modern ini.
Mampu menjawab tantangan pelayanan kesehatan di tanah air.
Presiden mengapresiasi pembangunan Rumah Sakit Suci sebagai bagian dari upaya mendukung pemerintah memberikan pelayanan.
Kesehatan. Raff Raff Kahfi, Fadli Julian, Jakarta.